Dan kita akan mengajak Anda juga untuk mengetahui dampak pengunduran diri Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri Malaysia.
Dari segi hubungan bilateral antara Indonesia dan juga Malaysia.
Kita telah terhubung dengan analis hubungan internasional Dina Wisnu di Yogyakarta.
Selamat sore, Mbak Dina.
Selamat sore, Mbak Isana.
Mbak Dina, apa analisis Anda terkait pengunduran diri Mahathir Mohamad siang ini yang menggegerkan publik Malaysia?
Dan kemungkinan juga mewujudkan dunia politik di Indonesia.
Yang jelas Mahathir dan Anwar ini memang terbukti berarti ya tidak cocok-cocok amat gitu ya.
Dan kalau dari situasi yang ada di lapangan, kondisi terakhir di sana mengatakan mereka tidak sepenuhnya terkejut ya.
Mereka juga waktu itu melihat bahwa ketika Mahathir naik, memang harapan orang Malaysia akan bergerak ke arah yang lebih demokratis begitu ya.
Karena UMNO berarti sebagai satu-satunya partai yang selama ini selalu memenangkan pemilu.
Ternyata bisa dipecah juga suaranya melalui kepemimpinan Mahathir.
Cuman di sisi yang lain kan orang juga ragu-ragu apakah betul itu demokrasi terjadi, apalagi dengan tokoh sekuat.
Mbak Dina, apakah Anda masih bisa mendengar suara saya?
Halo Mbak Dina, ya mungkin bisa dilanjutkan kembali, Mbak.
Jadi dugaan yang lebih kuat di sana adalah bahwa proses demokrasi di Malaysia justru kemungkinan besar berarti terhambat dengan kejadian ini.
Karena antara elit politik di Malaysia masih terjadi otak-atik kekuasaan untuk berusaha melanggengkan kekuasaan UMNO.
Oke, Mbak Dina, Anda merasa bahwa ini akhir perjalanan politik dari Mahathir Mohamad?
Ini malah baru babak awal begitu?
Menurut saya dia masih akan tetap eksis ya.
Mungkin peranannya dugaan saya justru masih akan sangat kuat.
Dia akan membentuk satu grup baru, tapi tetap basisnya itu UMNO.
Jadi kalau dilihat dari diskusi yang terakhir terkait pembentukan Perikatan Nasional ya, Pakatan Nasional.
Kelihatannya berarti dia berusaha membentuk.
Atau memberi wadah baru dan wajah baru pada UMNO.
Oke, Mbak Dina, dampaknya apa sebetulnya untuk rakyat Malaysia?
Karena kan kemarin pada saat pemilu mereka berdemonstrasi begitu lama, begitu keras, mengecam pemerintahan.
Kemudian ada harapan baru dengan munculnya Mahathir dan juga Anwar Ibrahim.
Dengan saat ini apa dampaknya untuk perkembangan politik di Malaysia sebetulnya?
Mereka berharap bahwa.
Mengarah pada reformasi gitu ya, keluar dari pola-pola lama UMNO. Tapi ketika Mahathir menyatakan bahwa
Membentuk koalisi baru.

Pasti di Malaysia kemungkinan besar akan mundur ini.
Oke, Mbak Dina, terakhir dampaknya untuk hubungan bilateral antara Malaysia dengan Indonesia ini akan seperti apa?
Apakah kita sebagai negara tetangga negeri jiran akan terkena dampaknya karena akan ada banyak protes dan juga demonstrasi di sana?
Ya, kalau ketidakpastian politik di sana juga pasti akan mengganggu ya kita, terutama di tataran diplomasi di ASEAN.
Karena berarti ada banyak agenda bisa jadi tertunda, kemungkinan pergantian orang yang terjadi di pemerintahan juga akan mempengaruhi pengambilan keputusan yang terjadi di ASEAN.
Itu satu. Kalau di tingkat tataran bilateral, saya kira mungkin agenda politik dan ekonomi, terutama dengan memburuknya kondisi stock market di sana.
Juga akan mempengaruhi daya beli atau penundaan lah pembelian sejumlah barang yang biasanya mungkin dibeli oleh Malaysia.
Terima kasih sekali Mbak Dina Wisnu atas waktunya, analis hubungan internasional langsung dari Yogyakarta untuk memberikan insight kepada kami.
Bagaimana sebetulnya dampak pengunduran diri Mahathir Mohamad bagi kita di Indonesia.